Ya udah gak apa-apa, kita turun aja dulu kali ya.
Pak, izin sholat ya, Pak.
Sebentar, ambil tasnya.
Apa sih?
Tadi aku udah resto kepikiran Rena terus, Mas.
Akhirnya tadi aku ke panti asuhan.
Aku mau ketemu sama Rena.
Tapi pas aku udah sampai sana, Mas.
Ternyata Rena pergi makan siang.
Dia makan siang sama calon orang tua barunya, Mas.
Yang mau adopsi Rena.
Mas, aku benar-benar takut, Mas.
Aku takut aku gak akan ketemu sama Rena lagi, Mas.
Aku takut kita akan kehilangan Rena selamanya.
Udah
aku takut ma
aku takut ma
Gue.
aku takut ma
Akan biarin ini terjadi.
Gue harus segera ngomong sama Bu Astri.
Udah, nggak usah nangis.
Itu biar saya nanti yang pikirin ya.
Saya janji saya bakal bawa Rena pulang lagi ke rumah kita.
Kamu percaya saya kan?
Ya Mas, aku percaya sama kamu.
Jangan nangis di pinggir jalan ya.
Aku mau ke rumah papa ya, Mas.
Ya udah, hati-hati di jalan.
Apa yang lo harus lakuin supaya lo bisa dapetin Rena.
Supaya Rena gak diambil.
Sama orang, Al.
Mas, mbok sing ngebut gitu loh nyetir aku nih.
Lagi darurat, pacarku lagi.
Sakit, ayo buat gitu. Iya, Mbak. Iya, Mbak, bentar, Mbak.
Tunggu, Pak, ya, sabar, Pak.
Mas Randiku, tunggu aku ya, Mas Randiku.
Ya ampun, aku pasti menolongmu, Mas.
Sabar, Pak.
Ya. Macet lah.
Macet ini, Mbak. Tunggu, Mbak.
Iki lagi genting begini malah telepon. Ah.
Gue arep takon, kira-kira kapan?
Lu karo pacare lu sing bucin maksimal.
Kowe ngerti ora?
Yang nonton tembus 1 juta viewer, Ki.
Sejuta loh sing nonton ki akeh, Mbok.
Apa, Mas? Penontonnya tembus 1 juta?
Wah, hebat, mantap.
Lah bukan mantep lagi, mantep banget.
Ayolah konten maning, gelem ya, ki gelem bok.
Masalahnya Mas Adi.
Nah, makanya ini aku lagi di jalan mau nyamperin dia ke apartemennya.
Emang di mana apartemennya?
Lah, pucuk dicinta, Uhyu pun tiba.
Gue juga tinggal di situ.
Tuh.
Idemu cemerlang, Mas.
Yaudah kalau gitu tunggu aku di sana ya.
Kamu ndang cus ya, ya.
Ayo ngebut, ngebut.
Tunggu, Pak, tunggu, Pak.
Mak.
Kita udah nyampe.
Nanti Reina kasih tahu tante ya.
Kasih tau tante.
Nanti tante beliin.
Nanti kalau misalnya Raina mau beli mainan.
Tapi abis kita makan, ya.
Kita makan dulu sama tante.
Ya udah nggak apa-apa, kita turun aja dulu kali ya.
Pak, izin sholat ya, Pak. Sebentar.
Sebentar, ambil tasnya.
Yuk, kita masuk ke dalam.
Nanti Reina mau pesan apa aja boleh.
Ternyata mereka bawa Rena ke cafe ini.
Apa Aldebaran tahu ya?
Rena lagi bertemu dengan calon orang tua asuhnya.
Ada baiknya aku telepon Al.
Untuk konfirmasi dulu.
Dulu.
Ngapain lagi nih?
apaan ini telfonnya
apaan ini telfonnya
Ada apa Anda telepon saya?
Gak usah ngurusin urusannya Rena.
Apa Anda sudah tahu?
Kalau sekarang ada pasangan calon orang tua asuh baru.
Yang akan mengadopsi Rena.
Dan saat ini mereka lagi bawa Rena jalan-jalan.
Dan mampir ke sebuah kafe.
Tadi Andin juga udah bilang soal ini.
Kalau saya perhatikan mereka sepertinya.
Dari keluarga yang mapan dan berkecukupan.
Sepertinya mereka punya kesempatan yang besar.
Untuk mengadopsi Rena.
Anda tahu dari mana?
Saya memang sengaja ngikutin mereka.

Sekarang saya ada di parkiran depan playground cafe-nya.
Saya ke sana sekarang.
Reina mau makan apa?
Tante pilihin ya.
Itu anak lo? Iya.
Tantenya nanya loh, kok malah jawab, malah diam aja.
Ya udah nanti terserah Reina mau makan apa.
Biar tante pesanin aja makanannya semuanya ya, sayang ya.
Iya, semuanya aja buat Reina.
Buat Reina.
Nanti dihabisin ya sayang.
Ya, ada yang bisa saya bantu, Bu?
Saya mau pesan makanan. Iya.
Semua menu anak-anak yang ada di restoran ini.
Untuk minumnya pesan apa, Bu?
Sama minumannya.
Pokoknya minuman yang bisa diminum sama anak-anak ya, Mas.
Oh ya, jangan sampai pakai es.
Aku nggak mau sampai anak aku kena.
Batu. Baik, Bu, untuk

baik bu mau ikut ya